Pemerintah anggarkan hampir 1 miliar rupiah untuk membeli mobil listrik.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menganggarkan dana 966 juta rupiah.
untuk setiap unit mobil listrik pegawai negeri sipil.
Sedangkan motor listrik dipatok 28 juta rupiah per unit.
Alokasi itu diatur dalam Peraturan Menteri Keuangan Nomor 49 Tahun 2000.
Tentang standar biaya masukan tahun anggaran 2000.
Rinciannya, harga mobil listrik untuk pejabat eselon 1 adalah 966 juta rupiah.
Dan 746 juta rupiah untuk eselon 2.
Nominal tersebut belum termasuk biaya kirim dan pemasangan instalasi daya.
Sedangkan untuk kendaraan listrik operasional kantor dipatok 430 juta rupiah per unit.
Terkait kebijakan ini, Sri Mulyani mengatakan pengadaan tersebut
Harus memperhitungkan kebijakan pemerintah terkait.
Selain itu, ia mengatakan standar barang kebutuhan pengadaan kendaraan.
Mengacu pada ketentuan yang berlaku.